Sejak diberlakukannya kamera tilang, petugas Satlantas Polrestabes Surabaya kini semakin sibuk mengurus surat tilang.
Petugas tidak saja harus mengamati setiap pelanggaran yang ada, tapi juga harus mengirim surat tilang ke rumah warga.
Polrestabes Surabaya saat ini telah mengirim surat teguran kepada 100 pelanggar dari sekitar 500 pelanggar yang terekam kamera CCTV.
Sejak diberlakukannya kamera tilang, kesibukan sejumlah anggota Satlantas Polrestabes Surabaya bertambah.
Sejumlah anggota harus mengirimkan ratusan surat teguran ke sejumlah alamat pengendara yang diketahui melanggar.
Surat-surat itu dikirim petugas setelah menerima hasil rekaman CCTV dari Intelligent System Transport Dinas Perhubungan Kota Surabaya.
Anggota kemudian mendatangi rumah pelanggar sesuai alamat di STNK kendaraan disertai foto bukti pelanggaran yang dilakukan.
Namun sejumlah petugas mengalami kesulitan karena banyak nomor STNK yang tak sesuai dengan alamat pemilik kendaraan.
Hingga saat ini sudah ada 100 surat teguran yang telah dikirim ke petugas.
Sampai hari ini kita baru mengirimkan 100 data ya, kepada alamat sesuai dengan rekaman CCTV pelanggaran lalu lintas yang kita dapatkan dari Dishub Kota Surabaya.
Sementara untuk pengiriman surat teguran bagi alamat pengendara di luar kota, petugas mengirimnya melalui Jasa Pos Indonesia.
Sejumlah pelanggar yang mendapat surat teguran merasa senang karena mendorong masyarakat lain ikut tertib dan menekan angka kecelakaan.
Mengurangi kecelakaan di jalan raya gitu ya.
Ini sudah dilakukan ya Surabaya ini ya.
Rencananya selama bulan September ini, Satlantas masih memberlakukan sosialisasi.
Sementara penilangan yang sebenarnya akan dilakukan di bulan Oktober.